Belum pernah ada orang yang berbuat baik seperti itu kepada saya.
Apa yang hamba harus lakukan?
Untuk menyelesaikan semua masalah.
Ketenangan dan kebahagiaan untuk keluarga hamba.
Tapi entah kapan semua itu bisa terwujud.
Semua ini adalah ulahku.
Dan cuma aku yang bisa menyelesaikan.
Pertikaian di dalam keluarga ini.
Aku harus mencari Evita dan mengakui semuanya.
Ya udah kamu.
Duduk aja di terserah di.
Anggap aja ini rumah sendiri ya.
Aku ambil baju dulu.
enggak lah gak penting
namanya yang terakhir
iam yang artikan

Mas Kevin, boleh saya bicara berdua sama Non Evita?
Jadi surat dari Mira itu adalah buatan Bu Ambar.
Saya memang orang bodoh, Non.
Saya sudah gegabah bertindak.
Dan melupakan apa yang sudah terjadi pada anaknya.
Dan bisa menerima Non Evita.
Kalau saja anaknya itu.
Tidak mau lagi kembali ke rumah.
Dia bisa menerima Nonevita dengan ikhlas.
Makanya saya buat surat itu.
Tapi apa yang terjadi, Non?
Saya malah membuat keadaan semakin sulit.
Pasti Non Evita sekarang sangat membenci saya.
Saya memang.
Salah, Non.
Muammar lakuin ini semua hanya untuk kebaikan saya. Hanya supaya Mama lebih baik sama saya.
Belum pernah ada orang yang berbuat baik seperti itu kepada saya.
Bukan siapa-siapa saya.
Tapi Bu Ambar mau membela saya.
Saya sangat bersyukur, Bu.
Saya bersyukur bisa ketemu orang seperti Ibu.
Terima kasih, Bu.
Jangan menangis lagi, Non.
Saya ingin melihat Non Evita tidak menangis lagi di dunia ini.
Itu keinginan saya, Non.
Saya ingin melihat Non Evita selalu tetap tersenyum.
Terima kasih, Non.
Sudah begitu baik sama saya.
Non sudah menjadi orang yang sangat
Baik.
Non.
Hatimu begitu baik.
Betapa beruntungnya ibu mempunyai putri sepertimu, nak.
Jadi Miko ngelukis lo sebanyak itu?
Gue juga sampai sekarang masih nggak percaya.
Nis, tuh cowok tuh romantis banget ya, Nis.
Secara hari gini mana ada cowok yang ngelakuin hal kayak gitu.
Disuruh nemenin shopping aja bibirnya maju setengah meter.
Padahal kita belanja juga pakai duit sendiri kan?
Lo tuh beruntung banget.
Gue rasa Miko tuh bener-bener sayang nih sama lo.
Lukisan itu udah jadi bukti kan?
Kalau gue jadi lo, ada cowok sebaik itu.
Gak bakalan deh gue sia-siain.
Gue jagain terus seumur hidup.
Udah nih, lo bantuin gue ya.
Tutup butik. Cepetan.
Dan juga perhatian.
Aku tetap gak bisa ngelupain Kevin.